Liburan tidak selalu buang-buang uang. Sambil liburan, Anda bisa meraup cuan dengan membuka
Usaha jasa titip alias jastip. Hal ini yang dilakukan oleh Steffi Stefani yang memulai
Jasa titip pada 2019. Berawal dari hobi traveling ke mancanegara, ditambah menetap di Belanda untuk
Kuliah melahirkan ide untuk membuka jasa titip. Jastip yang dijalankan Steffi tidak monoton pada.
Satu jenis barang atau merek, melainkan beragam jenis barang, mulai dari perlengkapan dapur dan.
Camilan hingga beragam branded fashion. Berawal dari 20 calon pembeli yang ia kumpulkan dalam
Grup WhatsApp kini telah berkembang menjadi 600 pengikut dalam dua grup WhatsApp. Steffi yang dulu
Menganggap jastipnya ini sebagai pekerjaan sampingan, kini berubah menjadi pekerjaan.
Tetap yang menghasilkan cuan fantastis. Setiap bulan, Steffi bisa mengantongi omset 150 juta.
Sampai 200 juta rupiah. Lapak jastip milik Steffi mengambil keuntungan 15 sampai 20% dari satu produk.
Yang dipesan. Namun bukan tanpa resiko, bisnis jastip kerap menemui kendala saat pengiriman.
Sehingga perlu dipastikan membeli produk yang masa kedaluarsa yang panjang. Selain itu, ada juga pembeli.
Yang hit and run.
Sudah memberikan uang muka pada barang yang diincarnya, namun tidak melunasi saat barangnya.
Tiba. Belum lagi harus cerdik saat menghadapi pihak Ditjen Bea dan Cukai di bandara agar kocek yang
Wajib dikeluarkan Steffi tidak terlalu membebani maupun barang-barang jastip itu tidak ditahan.
Terlalu lama. Aduh, jastip ini mahal nih gitu kan ya, karena kan kita bayar apa transportasinya, terus juga.
Bea cukainya, pajaknya juga, misalnya kalau pajak branded tuh di sana beli dari website juga udah.
Pasti langsung kena pajak kota, city tax gitu. Jadi emang banyak sih komponen biayanya.
Plus juga fee kita kan, jadi ya memang lumayan mahal sih, tapi ya daripada pergi ke luar negerinya.
Langsung kan ya kadang-kadang orang ah udah pengen, cuma pengen makan ininya doang kok, coklatnya doang.
Atau apa, jadi ya lebih praktis mungkin ya buat mereka.
cuma pengen makan ininya doang kok coklatnya doang atau apa jadi ya lebih praktis mungkin ya buat mereka

Tapi kalau yang aku kan juga kerjasama sama teman-teman yang tinggal langsung di sana gitu.
Berbelanja melalui jastip memberikan kepuasan tersendiri bagi konsumen.
Produk bermerek yang dibeli dari luar negeri membuat konsumen loyal berbelanja.
Begitulah yang dirasakan oleh Putri yang menjadi pengikut dari tiga lapak jastip di ponselnya.
Putri bersemangat mencari produk incarannya di luar negeri.
Selain untuk konsumsi pribadi, Putri memanfaatkan jastip untuk membeli hadiah unik dan tidak dijual di Indonesia bagi kerabatnya.
Meskipun harus menunggu barangnya dalam waktu yang cukup lama.
Putri tidak mematok anggaran tertentu saat berbelanja.
Tapi ia biasa membandingkan harga terlebih dahulu antara jastip satu dan lainnya.
Maupun yang sudah tersedia di marketplace. Paling mahal kayaknya ada tas sama sepatu sih. Tas itu Tory Burch 2,5an lah. Sepatu hampir 3. Iya. Ada yang cuman kayak ih lucu itu ada, aku mau belinya. Kayak sendok ini sebenarnya ih lucu aja gitu, tapi aku kurang tahu pakainya buat apa.
Tapi ada hal yang memang aku beli memang buat kebutuhan aku sih, kayak tas itu kan memang kebutuhan kita ya buat ya bisa pergi, bisa ke kampus, bisa apa gitu lah.
Pelaku jastip Steffi meyakini usaha jastip akan tetap bisa meraih cuan.
Meski mobilitas orang mulai meningkat setelah pandemi melandai.
Karena kebutuhan konsumen berubah-ubah seiring tren yang berkembang.
Meskipun menghadapi ketatnya persaingan antara sesama pelaku jastip dan marketplace.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Tangerang.